Ini pun penanganannya Presiden mungkin ada.
Ya sabarlah itu, Pak Menko Polhukam, Pak Menteri Agama sudah saya perintahkan untuk mendalami.
Nanti kalau hasilnya sudah ada, saya sampaikan.
Ya. Pak, besok Idul Adha ke mana? Idul Adha. Hmm? Idul Adha ke mana, Pak?
jualan di mana
Idul Adha nanti Pak di mana? Ibadah. Di